Pemerintah Kota Bandung bersiap menghadapi melonjaknya jumlah pengamen dan pengemis yang biasa muncul menjelang Natal dan Tahun Baru.
Kelompok pengamen dan pengemis belakangan mudah ditemui di hampir setiap perempatan di Kota Bandung.
Manusia gerobak dan manusia silver juga kerap ditemukan di jalanan Kota Bandung.
Pada sehari menjelang Hari Natal dan Tahun Baru, Dinas Sosial Kota Bandung akan menjaring dan menindak pengamen dan pengemis di Kota Bandung.
Namun mereka tidak akan dibawa ke rumah singgah untuk meminimalisir penularan COVID-19.
Kepala Dinas Sosial Kota Bandung, Tono Rusdiantono menyebut, pengamen dan pengemis tersebut berasal dari luar Kota Bandung.
Kebanyakan mereka berasal dari Kabupaten Bandung, Sumedang, dan Kabupaten Bandung Barat.
Mungkin dari daerah asal juga memang harus dibantu nih, bukan hanya oleh Kota Bandung saja.
Ya buktinya udah dibuat pernyataan, udah dikasih tahu ya ada lagi besoknya ya.
Ini kan berarti saya harus koordinasi.
Kuat dengan dinas sosial yang ada di sekitar. Ya.
Jawabannya mungkin dari teman-teman yang ada di Dinas Sosial kabupaten kota yang ada di sekeliling ya mungkin kesulitan juga terkait dengan masalah pembinaan dan anggaran ya yang sangat terbatas.
Ya kalau bicara anggaran Kota Bandung juga sama lah ya keterbatasan.
Tapi insya Allah kita konsisten ya dengan pelaksanaan terkait dengan ketertiban umum. Ya.
Menurut Kepala Satuan Polisi Pamong Praja Kota Bandung, Rasdian Setiadi, selain memberi sanksi kepada pengemis dan pengamen,
Pemerintah daerah juga akan memberikan sanksi kepada pemberi uang ke pengamen dan pengemis.
Hal ini tertuang dalam Peraturan Daerah Nomor 9 Tahun 2019 mengenai tertib sosial.
Ya, sanksinya juga baik itu teguran lisan, tertulis, kemudian ada penahanan kartu identitas.
Sampai juga yang terakhir itu ada semacam pembebanan.
Biaya paksa administrasi.
Contoh misalkan sebetulnya yang memberi saja kepada pengamen itu sebetulnya bisa dikenakan sanksi yang paling berat.
Dari teguran lisan, misalnya teguran ringan dulu, lisan, tertulis, sampai dengan ya itu sampaikan tadi.
Pembebanan biaya paksa itu sampai dengan 500 ribu itu sebetulnya.
Masalah pengemis dan pengamen jalanan bukanlah hal baru.
Kepala Pusat Studi CSR Kewirausahaan Sosial dan Pemberdayaan Masyarakat FISIP Unpad menilai,
Keseriusan pemerintah menyelesaikan masalah ini dari hulu ke hilir.
Bukan hanya soal penindakan, tapi juga pencegahan.
Fungsinya tidak hanya fungsi tadi penanganan rehabilitasi saja, tapi bicaranya adalah fungsi pencegahan.
Kalau ini sudah jalan, maka ini harus diperkuat oleh fungsi-fungsi yang lain.
Fungsi suportif, ya, fungsi pendampingan dan seterusnya.
Kata kuncinya nanti menjadi mandiri.
Kalau sudah mandiri berarti mengambil keputusan sendiri, resiko mau untung atau rugi itu biasa.
Tapi itu sudah terbangun.
Mentalitasnya sehingga kalau sudah mandiri itu enak, sudah diproses pelepasan begitu ya, terminasi kalau di bahasa pelayanan.
Jadi terminasi itu pemutusan hubungan pertolongan, sudah mandiri.
Nah, untuk menjadi mandiri itu perlu konsistensi.
Hingga Desember 2021, Dinas Sosial Kota Bandung mencatat ada 169 orang ditangkap.
Mereka adalah pengemis dan pengamen jalanan yang masuk golongan pemerlu pelayanan kesejahteraan sosial atau PPKS.
CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.